Pulang kerja. Dan kebetulan saya melewati.
Di hotel di mana tempat kamu bekerja, Wi. Saya dengar dari orang-orang kalau hotel kamu itu
Kebakaran. Saya melihat seseorang tergeletak di pinggir jalan. Lalu saya lihat.
Ternyata itu kamu. Kondisi kamu waktu itu sangat parah.
Iya, Pak. Saya ingat sekarang, Pak. Hotelnya terbakar. Saya
Terjebak dalam satu ruangan, ada api di mana-mana.
Saya bisa keluar. Ya ampun. Nah, kenapa, Wi? Pak, saya
Pulang sekarang, saya harus kasih tahu keluarga saya. Mereka
Pasti sangat khawatir. Terima kasih.

Pak, kok rumah saya rame ya? Apa Andre nggak
Saya sama pemilik hotel. Ngapain mereka ke sini? Aduh, jangan.
Mereka mau menakuti keluarga saya, Pak. Ah, ini uang duka buat almarhum Dewi. Almarhumah Dewi. Ya Allah, mereka mengira kalau saya udah meninggal.
Pak, tapi saya kan belum meninggal. Mohon diterima, Pak. Ya, saya tahu, Pak. Uang itu tidak bisa.
Tapi saya mohon supaya diterima. Karena kami pun
semua yang berarti dari maya udah gak ada

pasti berat buat kamu kok sayang
Mendingan sekarang kita pergi dulu yuk. Tapi Pak. Aduh, udah yuk, ayo. Padahal kita
Masalah Maya. Kenapa Teteh harus pergi secepat itu sih, Teh? Kan Teteh janji buat jagain Maya. Ibu kan udah nggak ada, Teh.
Ayah juga udah diangkat. Sekarang Teteh yang pergi.
Juga merasa kehilangan Dewi kok, sayang. Pasti berat sekali.
Gunanya, Tante. Pasti berat buat kamu kok, sayang. Pasti Tante bisa ngerti kehilangan.
Kamu telah.
Yang dekat bukan Dewi. Pasti berat. Maya udah gak ada artinya, Tante. Maya udah gak ada gunanya. Kamu nggak boleh ngomong kayak gitu. Apa maksudnya kamu udah gak berarti lagi?
Kamu harus kuat ya. Kita semua kehilangan. Kamu ada apa? Kamu ada apa kalau kamu mau cerita sama tante, cerita.
Kita harus saling menguatkan.
Dan kamu juga bisa anggap tante sebagai ibu kamu.
Ngapa ya cerita?
Di sini kok. Kamu boleh cerita sama tante.
Apa? Ada masalah lain?
Gak ada tante.
Terlalu merasa kehilangan Teh Dewi aja.
GR dan nyangkain aku emang sengaja pengen ketemu sama dia. Aduh, ke mana sih tuh orang?
Biasanya kan dia suka lewat sini.
Jangan GR lu, Gustaf.
Gue juga gak ada waktu buat ngobrol sama lo.
Lagi pula gue ke sini cuma pengen ngasih tau lo doang.
Kalau Dewi udah meninggal.
Nonila nggak bercanda kan?
Dewi meninggal kenapa, Non?
Ya nggak tahu, hotel tempat dia kerja kebakaran.
Ya Allah, Dewi.
Ya Allah, Wi.
Kenapa kamu harus pergi secepat ini sih, Wi?
Kamu kan orang baik, Wi.
Kamu udah banyak nolongin Akang.
Padahal Akang belum sempet ngebales semua kebaikan kamu, Wi.
Ngapain lo sedih kayak gini?
Saudara bukan, pacar bukan.
Dewi itu teman saya dari kecil, Non.
Malah kami sempat bertunangan.
Wajar dong kalau saya sedih.
Lagi pula dia nggak pernah jahat sama saya.
Justru sebaliknya, Non.
Saya yang selalu jahat sama dia.
Saya belum sempat minta maaf sama dia, Non.

Semua orang pada nangisin dia.

Bagus deh dia udah meninggal.
Males gue ngeliat mukanya dia.
Gak baik tau gak, Non?
Jangan-jangan Nonila malah seneng.
Karena Nonlila dengan mudah bisa mendapatkan Andre lagi.
Sadar dong, Non, sadar.
Nonlila itu udah jadi istri orang.
Dan sebenarnya Nonila masih suka kan sama saya?
Jangan GR lo, gue gak pernah suka sama lo.
Kenapa bisa jadi kayak gini sih, Non?
Kenapa seorang Lila bisa menjadi orang yang plin-plan?
Jangan kurang ajar kamu, Gustaf.
Siapa juga yang plin-plan?
Udah gak ada rasa sama Andre.
Udah ilfeel kali dari kapan-kapan.
Lagi pula gue mau deketin dia lagi, tujuannya udah beda.